Pertamina akan mewajibkan masyarakat yang hendak membeli BBM bersubsidi.
Baik solar maupun pertalite.
Untuk mendaftar terlebih dahulu ke aplikasi My Pertamina.
Uji coba pemberlakuan aturan ini akan dilakukan mulai 1 Juli mendatang.
Direktur Utama Pertamina Patraniaga Alfian Nasution mengatakan.
Masyarakat bisa melakukan pendaftaran di aplikasi digital My Pertamina.
Dan website My Pertamina.
Website ini akan dibuka mulai 1 Juli 2020.
Untuk sementara, uji coba penggunaan My Pertamina.
Hanya berlaku untuk kendaraan roda 4 dan belum berlaku bagi pengendara motor.
Adapun uji coba ini akan berlaku di beberapa kota kabupaten.
Yang tersebar di lima provinsi.
Yakni Sumatera Barat, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Jawa Barat, dan Yogyakarta.
Mengutip laman cnbcindonesia.com,
Pemerintah melalui Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi (BPH Migas).
Mobil mewah dengan kubikal cm atau cc di atas 2000.
Serta sepeda motor di atas 250 cc yang masuk pada segmen premium big bike.
Dilarang membeli BBM jenis Pertalite dan solar bersubsidi.
Pemerintah sendiri saat ini tengah menggodok kriteria jenis kendaraan.
Yang berhak membeli BBM Pertalite dan solar subsidi.
Melalui revisi Perpres nomor 191 tahun 2004.
Tentang penyediaan, pendistribusian, dan harga jual eceran BBM.
Sebelumnya, staf khusus Kementerian BUMN Arya Sinulinga mengatakan,
Digitalisasi di ranah konsumen dalam jangka pendek memang akan merepotkan masyarakat.
Namun ia optimistis inovasi digitalisasi yang dilakukan Pertamina.
Akan efektif mencegah penyalahgunaan peruntukan BBM bersubsidi.
Jadi kita mau pakai juga namanya Pertalite supaya semua terdigital dengan baik. Yang
Yang menerima yang subsidi ini yang berhak juga dengan data yang tepat seperti itu.
Jadi pendataannya dengan baik. Memang merepotkan, kita tahu.
Tapi ini mudah-mudahan nanti dengan terbiasa akan bisa gitu.
Mudah-mudahan ya, kita minta maaf kalau merepotkan banget.
Selain untuk mencegah penyalahgunaan peruntukan bahan bakar minyak bersubsidi.
Dengan pembatasan pembelian dua jenis BBM subsidi tersebut.